Selain sidang perdana kasus dakwaan penodaan agama, hari ini juga digelar sidang yang melibatkan pengunggah video pidato Ahok di Kepulauan Seribu, Buni Yani.
Di waktu yang bersamaan pula, Pengadilan Negeri Jakarta Barat menggelar sidang perdana terkait pengadaan kampanye pasangan Ahok Djarot Saiful Hidayat yang dilakukan oleh tersangka Naman Sani.
Sidang perdana pra-peradilan Buni Yani digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Buni menggugat Polda Metro Jaya, menurut kuasa hukum Buni, Aldwin Rahadian.
Penangkapan dan penetapan tersangka Boni tidak sesuai dengan prosedur hukum acara KUHP dan peraturan Kapolri.
Hanya dalam waktu semalam, Buni Yani langsung ditetapkan sebagai tersangka tanpa proses gelar perkara dan pemeriksaan saksi-saksi terlebih dahulu.
Buni Yani mengaku kasus yang menimpa dirinya berbau politis terkait kasus yang sedang menimpa Ahok.
Sebelumnya, Buni Yani ditetapkan sebagai tersangka penyebaran informasi SARA.
Melalui akun Facebook dirinya.
Di tempat terpisah, sidang perdana terkait pengadangan kampanye yang dilakukan oleh Naman Sani digelar.
Naman Sani diduga sebagai aktor intelektual dari pengadanan kampanye calon wakil gubernur DKI petahana.
Jarod Saiful Hidayat di Kembangan, Jakarta Utara.
Melalui kuasa hukumnya, Naman Sani menyatakan hanya ingin menyampaikan aspirasinya tanpa niat memprovokasi.
Sidang akan dilanjutkan hari Rabu pagi.
Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.